Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengapresiasi hadirnya.
Satu Graha Indonesia di Mekah yang akan menjadi etalase pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.
Menparekraf dalam acara Umroh Hajj Conference dan Satu Graha Indonesia Soft Launching.
Bilang Indonesia menjadi negara dengan jumlah kuota haji terbanyak seluruh dunia.
Atau naik 58% sejak tahun 2019.
Dengan jumlah yang sangat besar, potensi bagi produk ekonomi kreatif Indonesia.
Untuk masuk dalam pasar haji dan umroh sangat tinggi.
Pada Januari 2024, Kemenparekraf mewakili Indonesia berpartisipasi dalam
Pada kesempatan itu dihadiri atau dihadirkan 19 produk pelaku ekraf tanah air.
Yang diharapkan dapat mendorong kebangkitan ekonomi.
Dan terbukanya peluang usaha khususnya wisata ramah muslim.
Kita melihat bahwa jumlah haji dan umroh seiring dengan peningkatan yang sangat signifikan.
Akan membawa peluang usaha dan peningkatan layanan.
Bagi produk-produk ekonomi kreatif dan pariwisata Indonesia.
Dan ada 19 pelaku ekonomi.
produk ekonomi kreatif sudah terfasilitasi saat
Umrah dan Hajj Conference dan 60 triliun rupiah.